Presiden Joko Widodo menjadi orang pertama yang menerima vaksin COVID-19 CoronaVac di Indonesia.
Pemberian vaksin pada presiden ini menandakan program vaksinasi nasional dimulai.
Usai melalui proses pemeriksaan kesehatan berupa cek suhu tubuh, tekanan darah hingga dinyatakan sehat.
Presiden Joko Widodo pun menerima suntikan vaksin COVID-19 pada pukul 9 lewat 42 menit Rabu pagi di Istana Merdeka, Jakarta.
Setelah divaksinasi, Presiden diminta menunggu selama 30 menit untuk mengetahui ada atau tidaknya efek samping yang ditimbulkan vaksin.
Penyuntikan vaksin kepada Presiden Joko Widodo dilakukan Abdul Muthalib, Guru Besar Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia.
Yang juga merupakan wakil ketua dokter kepresidenan.
Dirinya mengaku agak gemetar saat menyuntik Presiden Joko Widodo di depan sorotan kamera.
Namun, pihaknya memastikan proses vaksinasi berjalan baik dan lancar.
Saya berhasil menyuntik Bapak Presiden dengan tanpa rasa sakit.
Bapak komentarnya sampai ke dalam juga demikian.
Alhamdulillah tanpa rasa sakit ya.
Semoga bisa jadi ilmu untuk masyarakat Indonesia yang takut disuntik katanya. Baik.
Prof, tadi ada yang bertanya.
Ini perwakilan dari yang sedang menyaksikan.
Kenapa katanya gemeteran, Prof?
Apa deg-degan, Prof?
Menyuntik orang pertama di Indonesia tentunya ada rasa juga.
Tetapi masalah itu tidak menjadi.
Halangan buat saya untuk menyuntikannya.
Pada waktu menyuntikannya tidak masalah.
Tidak gemeteran lagi waktu menyuntikannya.
Pertamanya saja agak gemeteran.
Dan tadi juga berlangsung dengan baik, lancar.
Nggak ada masalah.
Baik, terima kasih.
Tidak ada perdarahan sama sekali. Tidak ada ya? Bekas suntikannya.
Wah, luar biasa, alhamdulillah.
Meski program vaksinasi sudah dimulai,
Presiden Jokowi kembali mengingatkan masyarakat untuk tidak lengah dalam menerapkan protokol kesehatan.
Penggunaan masker dengan baik.
Dan benar, menjaga jarak dengan menghindari kerumunan.
Dan rajin mencuci tangan dengan sabun dan air mengalir harus tetap dilakukan.
Setelah kita melakukan vaksinasi perdana ini,
Nanti akan terus dilanjutkan vaksinasi di seluruh provinsi, kabupaten, dan kota di seluruh tanah air.
Mengingatkan kembali tentang pentingnya disiplin terhadap protokol kesehatan.
Ini tetap terus kita lakukan.
Selain Presiden, sejumlah tokoh juga menjalani vaksinasi COVID-19 perdana ini.
Di antaranya Ketua IDI Dr. Daeng M. Fakih, Sekjen MUI.
Sekaligus perwakilan dari organisasi Muhammadiyah Amir Syah Tambunan.
Perwakilan PBNU Kiai Haji Ahmad Isyomudin.
Panglima TNI Marsikal Hadi Cahyanto, Kapolri Jenderal Polisi Idam Aziz,
Perwakilan dari masyarakat Raffi Ahmad, kemudian Menkes Budi Gunadi Sadikin.